Sejak kejadian kemarin.
Udah mau selesai kok.
Gini, kamu malam ini sibuk nggak?
Saya mau ngajakin kamu sama Michi untuk family dinner.
Dinner bareng keluarga di Alabama Cafe.
Nanti begitu Michi pulang kerja.
Semoga rencana Al dan Andin.
Untuk mempersatukan Angga dan Michi.
Bisa berjalan lancar.
Ini gerbang rumah kenapa kamu lewatin?
Kamu kenapa sih?
Aku lihat tadi pas kamu keluar dari rumah sakit aja.
Kamu udah ngelamun terus.
Ya mungkin saya kecapean, Din.
Kurang tidur, mikirin banyak kerjaan.
Kamu nanti jangan lupa telepon Michi ya.
Ya ampun, gara-gara mikirin Mang Dadang yang lolos.
Gue jadi gak fokus gini.
Untung aja Andin gak curiga macem macem.
Bahkan Angga juga udah menghindar dari aku.
Mungkin udah saatnya aku move on.
Michi, nanti kita dinner yuk di Alabama Cafe jam 7.
Emangnya dalam rangka apa ya, Nin ya?
Kan pas Lebaran kemarin kan kita nggak sempat.

Aku juga udah minta mama untuk ajak mama kamu.
Kan aku belum pernah ketemu sama mama kamu.
Ya udah boleh kalau gitu.
Yaudah, makasih ya.
Sejak kejadian kemarin, Michi jadi benar-benar gak ada kabar.
Dia baik baik aja nggak ya?
Ini siapa sih taruh ban di sini?
Bos, dari kemarin ban emang di situ.
Nyaut lagi lu.
Mikirin Michi sebentar aja udah gak fokus.
kan lu di kantor

nggak ada pukul
Gue lagi sibuk hari ini nggak?
Ya udah kalau begitu.
Kita ketemu jam 7 malam ya.
Gue mau ngomong bentar mengenai Om Surya.
Jadi kemarin kan Om Surya sempat datang nyamperin gua.
Dan kalau gue boleh jujur, dia agak kaget.
Ketika gue bilang kalau gue curiga.
Dan sebelum Om Surya pulang.
Itu gue lihat banget.
Om Surya banyak pikiran.
Ya maksud gue Om Surya kan mertua lo.
Gue agak khawatir sih.
Gue jadi kepikiran kalau Om Surya tuh kayaknya susah banget terima kenyataan.
Kalau ternyata Elsa dalang dibalik semua ini.
Itu juga yang gue khawatirin.
Soalnya Papa Surya kan punya riwayat jantung.
Makasih informasinya ya.
Yaudah kalau begitu sampai ketemu nanti malam jam 7 ya, Al.
Aku kan harus beli beetroot buat Elsa.
Depan sana kayaknya ada pedagang buah deh.
Sekalian mampir deh.
Oke, makasih ya.
Pak, ada beetroot, Pak.
Wah, barusan dibeli sama mas yang itu semuanya.
Cara dapetin beetroot di mana lagi ya?
Dari sini sekitar 1 kilo.
Ada tukang buah juga, Pak.
Siapa tahu ada buah bit di sana.
Kenapa bisa tiba-tiba ketemu Ricky di sini ya?
Anehnya lagi sama-sama mau beli beetroot.
Aku takut kalau Mbak Andin sama Al tahu.
Dan mereka malah.
Malah semakin nuduh aku, Pak.
Makanya aku terpaksa.
Masuk ke akunnya Roy dan ganti passwordnya.